Mau nyari rumah buat wasain?
Iya, bawa aja, nggak apa-apa.
Cintaku terhalang pulsa nih.
Mak, Aceh sekalian minta uang bensin dong, Mak.
Takutnya nyarinya jauh, harus muter-muter.
Itu si Aceng punya kenalan baru, duitnya buat beli pulsa.
Tambahin lagi, Mak.
Aceng takut kehausan di jalan, ntar pingsan lagi kalau nggak minum-minum.
Enggak atuh, Mak, beneran.
Kalau emak nggak percaya tanya aja Wasain.
Emak teh mertua paling baik di dunia.
Acing jalan nya, Mak, nya.
Eh, Mak, jalan, Mak.
Beli pulsa yang banyak, Ceng.
Biar bisa teleponan.
Si Aceng punya kenalan baru, ini mah serius.
Mana berani si Aceng pacaran, Dang.
Ya, Mak kalau nggak percaya cek aja HP-nya.
Dang, HP si Aceng emang penuh.
Gambar artis di majalah aja dipoto.
Terus simpen sama dia.
Kalau emang bener, ntar juga ketahuan sama emak.
Mangga suger.
Pengen cubit ya pipinya.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Bikin hidup Akang teh jadi berarti pisan.
Gombal.
Bosan atuh Kang, digombalinnya itu lagi itu lagi.
Kok bosen sih?
Ada Bos Idan.
Aduh, punten nya nggak kelihatan.
Punten pisan nya, maaf.
Udah jadi bos lagi?
Tahu aja, Aceng.
Sudah tunangan Kang Aceng.
Aduh ampun, Tang.
Pengen jatuh, pengen pingsan nih kayaknya.
Aduh ampun eh.
Hidup saya teh udah gak ada artinya lagi.
Udah gak ada semangatnya lagi.
Kalau sampai Entinnya menikah.
Gak ada lagi harapan saya.
Udah berantakan semua hidup saya.
Daripada di sini semakin sakit.
Mendingan akang jalan dulu nya.
Udah gak ada artinya lagi hidup.
Bentong.